Mendapat pertolongan. Dengar ya, Sas.
Setiap kali kita menangkap burung,
Maka dia akan tinggal dalam sangkarnya untuk selamanya.
Begitu juga dengan dirimu.
Mbak, Mbak itu bukan Tuhan.
Kalau Allah menghendaki saya keluar dari sini.
Maka sekarang pun saya juga bisa keluar dari sini.
Ayo, silakan keluar.
Saya pengen tahu.
Sampai di mana Tuhanmu itu bisa menolong dirimu.
Udah siap belum?
Iya, Ma, ini udah siap kok.
Ya udah kamu panggil dia cepet ya.
Mama tunggu di sini.
Kamu cantik sekali.
Kita buruan yuk.
mama udah nungguin
Allah, ya Rahman, ya Karim.
Selamatkanlah hamba dari kemaksiatan ini, ya Allah.
Agar hamba tetap bisa bertahan dalam iman.
Dan keyakinan hamba, ya Allah.
Hamba serahkan segalanya.
Maha mendengar dan Maha mengetahui.
Segalanya ya Allah. Rabbana atina.
Tolong hamba agar segera keluar dari sini.
Berikanlah hamba petunjukmu, ya Allah.
Sekarang waktunya kita cek.
Apakah Saskia sudah berubah pikiran?
Woi!
Brengsek! Buta mata lu ya? Sorry, sorry, Mas.
Itu dia.
Ya Allah, tolong hamba.
Abang nggak mau kembali ke tempat itu lagi.
Perempuan itu larinya ke arah sana.
Masih di dalam kali, Bu.
Tadi ibu-ibu di sini.
Katanya cantik sekali.
Itu dia.
Tolong!
Tolong.
Ya Allah.
Masya Allah, ada apa ini? Siapa kamu?
Tolong, Bu, ada yang mengejar saya.
Saya takut, Bu.
Kayaknya dia bukan perempuan baik-baik deh, Bu.
Biar kita bantu dia sebentar.
Kamu tenang di balik saya.
Gadis itu mencoba kabur.
Lebih baik serahkan aja gadis itu pada kami.
Kalau tidak kenapa?
Lebih baik serahkan aja gadis itu pada kami.
Kalian mau cari gara-gara sama saya?
Sudahlah, mereka sudah pergi.
Terima kasih, Bu.
Saya nggak perlu tanya pekerjaan kamu.
Tapi kalau dilihat dari pakaian kamu,
Ibu salah sangka.
Ini bukan kemauan saya.
Tapi kenapa kamu berpakaian terbuka seperti ini?
Aduh, udah deh Bu, nggak usah diurusin.
Bu, saya nggak punya siapa-siapa di sini.
Gak punya siapa-siapa.
Bu, kita nggak mungkin bawa dia.
Udah sekarang kamu mendingan pergi.
Pergi tinggalin kami dan cari orang yang mau tolong kamu. Sana.
Derajat sama kamu.
Anak itu benar-benar butuh bantuan kita.
Perempuan jalanan seperti dia itu.
Banyak banget di Jakarta, Bu.
Masa Ibu mau tolong mereka semua sih?
Itu bukan urusan kita lagi.
Yulia, secepat itukah kamu melupakan asal kamu?
Dulu ibu juga kan yang bantu kamu sama adik kamu menyelamatkan kamu dari jalanan, ya kan?
Loh, jadi ibu menyamakan saya dengan pelacur jalanan itu?
Bu, saya ini calon menantu Ibu.
Julia, Mama nggak bermaksud untuk membandingkan kamu sama perempuan tadi.
Mama cuma mengingatkan betapa beruntungnya kamu sudah diselamatkan oleh Mama.
Yulia, dengar ya.
Kerasnya hidup bisa membuat orang berbuat apa pun.
Nah, orang-orang seperti kita yang diberi lebih seperti ini justru harus bantu mereka.
Kita bisa merubah hidup mereka seperti kami juga merubah hidupnya kalian.
Ya udah kalau gitu kenapa kita nggak balik aja ke sana ngambil dia?
Saya nggak keberatan kok.
Ya udah, sekarang balik aja.
Biar suasana lebih tenang.
Julia, seharusnya sudah dari tadi aku patahkan leher kamu.
Julia, berani sekali kamu bicara seperti itu sama Mama.
Mama sudah bicara sebenarnya.
Kalau bukan karena bantuan Mama.
Mungkin kamu dan adik kamu sudah menjadi gelandangan seperti perempuan tadi.
Oh, jadi menurut kamu aku juga
Kadang-kadang aku berpikir.
Apa aku nggak salah mau menikah sama kamu?
Aku cuma mau harta kamu saja.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.